Tarif ruas jalan tol Jakarta Cikampek mengalami kenaikan.
Di mana tarif baru ini berlaku pada 22 Oktober 2016.
Pukul 00 waktu Indonesia Barat hari ini.
Kenaikan tarif tol Jakarta Cikampek ini sesuai dengan keputusan Menteri PUPR nomor 799 tahun 2016 lalu.
Di mana dalam keputusan tersebut penyesuaian tarif tol dihitung berdasarkan
Angka inflasi selama 2 tahun terakhir di wilayah Bekasi.
Tarif golongan 1 naik dari Rp13.500 kini menjadi Rp15.000.
Golongan 2 naik dari Rp21.500 kini menjadi Rp23.500.
Dan golongan 3 naik dari Rp27.000 kini menjadi Rp30.000.
Dan selanjutnya tarif golongan 4 naik dari Rp34.000 kini menjadi Rp37.000.
Dan terakhir golongan 5 naik dari Rp41.000 menjadi Rp44.000.
Sebagian pengguna tol belum mengetahui kenaikan tarif yang dimulai pada hari ini.
Dan saat ini sudah ada koresponden kami, Arman Helmi.
Arman, sebenarnya besaran kenaikan tarif tol ini berapa kali sih?
Dan apakah sepadan dengan fasilitas dan juga kondisi tol di saat sekarang ini?
Baik, Iqbal, saya kurang begitu bisa mendengar dengan jelas suara Anda.
Namun mengenai tarif kenaikan tol yang baru diberlakukan mulai tanggal 22 Oktober pada pukul 12.00 atau pukul 00 waktu Indonesia Barat tadi malam.
Memang dirasa oleh sebagian masyarakat, terutama para pengguna jalan tol ini terlalu mendadak pemberitahuannya.
Sehingga sosialisasi yang dilakukan oleh pemerintah ataupun juga Kementerian Perhubungan atau Jasa Marga mengenai kenaikan tarif tol baru ini dirasa.
Begitu mendadak, sehingga pada saat kami bertanya kepada beberapa pengendara beberapa waktu yang lalu.
Mereka merasa ini baru mereka ketahui pada saat mereka berada di depan gardu tol pada saat mereka akan melakukan transaksi pembayaran.
Dan menurut mereka kenaikan tarif tol ini dirasa wajar-wajar saja, Iqbal.
Karena memang tidak terlalu signifikan atau tidak terlalu banyak jumlah yang harga tarif tol yang naik.
Mereka juga berharap agar supaya tarif tol yang naik ini di.
Diikuti atau dibarengi dengan peningkatan fasilitas yang ada di sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek.
Terutama seperti fasilitas tempat beristirahat atau rest area yang ada di beberapa titik.
Karena memang rest area ini merupakan salah satu sarana atau tempat terpenting bagi pengguna jalan tol.
Di mana mereka bisa berhenti sejenak untuk beristirahat, untuk makan dan juga memeriksa kondisi kendaraan.
Pada saat misalnya terjadi kemacetan, misalnya musim long weekend, libur panjang.
Ataupun juga hari raya di mana rest area ini selalu terjadi penumpukan kendaraan.
Mereka berharap agar supaya di rest area atau tempat beristirahat ini selalu dijaga ataupun juga diatur oleh aparat kepolisian.
Agar supaya tidak terjadi penumpukan atau antrian kendaraan pada saat ingin masuk ke area rest area atau ke tempat rest area ini.
Dan mereka juga berharap agar supaya di rest area ini ditambah lagi fasilitas lainnya.
Seperti tempat makan, kemudian juga ATM.
Dan juga fasilitas-fasilitas penting lainnya, Iqbal.
Baik, terima kasih Arman Helmi.
Itu tadi Arman Helmi yang melaporkan langsung dari gerbang tol Cikampek, Jawa Barat.